Bahkan Wahana Lingkungan Hidup atau WALHI, Greenpeace hingga ahli pertanian juga menyebut program itu gagal.
Untuk bisa melangkah lebih maju lagi.
Untuk bisa membangun visi.
Ada di Jakarta, Bekasi juga.
Nah, untuk yang WFA ini.
Anak-anak jalanan yang selama ini tidak mempunyai kesempatan ya.
Upacara keagamaan ya untuk menyambut World Water Forum.
Ini saya sudah bersama dengan Tantowi Yahya.